Rata-rata wali murid yang belum mengizinkan masih takut tentang penerapan protokol kesehatan saat istirahat.
Pihak sekolah menyatakan telah berusaha persuasif kepada wali murid seperti guru yang mengarahkan anak-anak untuk menerapkan protokol kesehatan mulai awal pelajaran.
Mengawasi anak-anak dan seluruh pendidik serta tenaga kependidikan yang sudah dilakukan vaksinasi dua dosis.
Pihak sekolah berharap pasca vaksinasi anak berusia di bawah 12 tahun yang dijadwalkan dilakukan pada 10 Januari 2022 di sekolah ini, wali murid akan semakin yakin.
pihak sekolah berharap pasca vaksinasi anak berusia di bawah dua belas tahun yang dijadwalkan dilakukan vaksinasi dua dosis
Guru-guru mengawasi anak-anak ketika makan, tetap di bangkunya masing-masing, tidak berlarian ke mana-mana sehingga aman.
Sementara di SMPN 2 Kota Mojokerto, 100% wali murid mengizinkan anaknya mengikuti pembelajaran tatap muka.
Selain karena sudah dilakukan vaksinasi dua dosis, murid juga akan mendapat pemahaman lebih tentang pelajaran sekolah.
Murid mengikuti pembelajaran tatap muka mulai pukul 6.45 menit.
Hingga pukul 11. Waktu istirahat diberikan sekitar 15 menit.
Saat jam pulang sekolah, murid akan pulang secara bergantian.
Bel pulang itu kelas 9 saya minta pulang dulu. 10.
Menit berikutnya baru kelas 8, 10 menit berikutnya baru kelas 7.
Mereka sebelum pulang kelas 8 dan kelas 7 di kelas bersama gurunya untuk berkegiatan literasi.
Kalau yang pas masuk bagaimana pembagiannya, Pak?
Ketika masuk kami nggak bagi, hanya dua pintu kami maksimalkan.
Karena mereka datanya juga tidak serentak.
Pembelajaran tatap muka di 59 SD dan 19 SMP di Kota Mojokerto telah dilakukan sejak 3 Januari 2021.
Berdasarkan data dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kota Mojokerto,
Vaksinasi pendidik dan tenaga kependidikan dosis 2 sudah mencapai 97,92% per 28 Desember 2021.
Sementara berdasarkan data dari Satgas Penanganan COVID-19.
Vaksinasi lansia dosis 2 mencapai 69,34% per 5 Januari 2021.
Dan vaksinasi anak berusia di bawah 12 tahun dosis 1 mencapai 71,10%.
Kami di Kota Mojokerto sudah melaksanakan 3 kali uji coba PTM terbatas 50% secara bergantian.
Mulai Oktober 2020, kemudian Desember 2020, dan Maret 2020.
Jadi kami sudah terbiasa dengan PTM terbatas.
Sesuai prokes 50%.
Dengan adanya SKB 4 Menteri yang baru ini.
Orang tua sudah wajib mengikut anak.
Mengikutsertakan anaknya untuk pertemuan tatap muka penuh.
Dan Pemda tidak boleh melarang dilaksanakannya PTM penuh.
Dalam surat keputusan bersama empat menteri terbaru,
Satuan pendidikan yang berada di PPKM level 1 dapat melakukan pembelajaran tatap muka.
Dengan jumlah peserta didik 100%.
Dari kapasitas ruang kelas dan lama belajar paling banyak 6 jam pelajaran per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Kota Mojokerto, Jawa Timur.